Saya berjanji akan menangkap hantu ambulans itu hidup-hidup.
Hebat euy, Pak Rete berani.
Kok nggak berani? Terus gimana nangkepnya kalau Pak RT nggak berani?
Kan sama Bu Ranti dong.
Kenapa jadi saya deui, Pak Rete?
Pokoknya tenang aja. Begitu kita amprokan sama hantu itu.
Pak Rete paling depan.
Saya suntrungin Bu Ranti biar di depan.
Hei Pak Rete, saya nggak mau tahu ya.
Kumaha carana Pak Rete harus segera.
Rafa, Rafa tenang ya.
Kita harus keluar dari ambulan ini, Rafa.
Ternyata ambulanna teh euweuh supirna.
Tahan ya Rafa, pegangan mami ya.
Ya ampun, Rafa.
Tolong! Tolong!
Warga tolong!
api berang kat dia
Ya. Tolong! Hah? Tolong! Se, se, se, se, se. Tolong! Tolong! Eh, no ada yang jualan sate no.
Gimana sih? Itu tuh bukan lontong-lontong, tapi tolong-tolong. Gimana sih kamu? Itu benar, ada yang
Bos. Ah, ngobos dong. Aku ra wani kalau di depan duluan. Kamu kan anak buahku, ya toh? Biasa. Jalan duluan. Biasanya.
Komandan itu selalu di belakang, anak buah di depan. Masalah emangnya? Hah? Tak bilangin Pak RT dipecat.

Waduh, ini kan Bu Ranti. Karo anake. Iya, Bos. Ya udah, Bos. Tolongin, Bos. Hah? Lah iya.
Gimana sih?
Suara ambulan, Bos. Denger gak?
Jangan ini benar ya yang dibilang sama orang-orang itu ambulan hantu.
Aduh, Bos. Hantu ambulan.
Eh, lali tuale yo.
Eh, alah, wadah. Jadi nolongin apa kagak?
Mi, kok tahu-tahu kita udah ada di rumah?
Iya ya Rafa, Mami juga bingung. Semalam teh kejadiannya gimana ya?
Mi, Rafa sempat sadar sebentar. Kita naik ambulan itu, Mi.
Pak. Teu disautan deui.
Rafa, Mami udah gak kuat, Rafa, Mami.
Berarti kita teh pingsan. Terus ada yang nolongin, bawa ke rumah sakit, terus dibawa ke sini.
Mami kok jadi mama gitu? Mami sakit ya, Mi?
Gak apa-apa, yang penting Rafa cepat sembuh ya.
Ya, Mami gak mau ngeliat Rafa sakit terus-terusan. Mami sedih tahu.
Ada tamu. Mami bukain dulu ya.
Waalaikumsalam, Pak Rete.
Saya teh dapat kabar dari Trio Hansip. Katanya Bu Ranti jatuh, pingsan. Bener ini teh?
Terus sampai bengkak-bengkak gitu badannya tuh.
Saya mah bengkak bukan karena jatuh, emang gendut.
Ari Parete.
Nih yang memar tuh, tangan saya tuh, tinggal tah. Nyuksruk.
Tapi untungnya sih saya nggak apa-apa, Pak Rete.
Gimana ceritanya ini teh?
Ceritanya teh aneh, Pak Rete, soal ambulan itu teh.
Jadi si ambulan teh gak ada supirnya.
Udah gitu, pas saya mau keluar, semua pintu ketutup.
Akhirnya Pak RT, dak, saya tendang pintunya.
Henteu, kaki saya sengklek.
Ih, si ibu nih kumaha? Gimana tuh bisa keluarnya?
Pingsan tuh, matak memar-memar.
Pak Rete mah.
pak rete jangan pegang pegang
Aduh, serem Pak Rete pokoknya aneh pisan lah kejadian ambulan eta.
Sebagai RT teladan.
Saya berjanji akan menangkap hantu ambulans itu hidup-hidup.
Hebat euy, Pak Rete berani.
Kok nggak berani? Terus gimana nangkepnya kalau Pak RT nggak berani?
Kan sama Bu Ranti dong.
Kenapa jadi saya deui, Pak Rete?
Pokoknya tenang aja. Begitu kita amprokan sama hantu itu.
Saya suntrungin Bu Ranti biar di depan.
Hei Pak Rete, saya nggak mau tahu ya.
Kumaha carana Pak Rete harus segera tangkap itu hantu ambulan.
Kalau enggak, Pak Rete bakal saya laporin ke camat, wali kota, gubernur, sampai presiden.
Supaya jabatan Pak Rete dicopot. Ngerti? Permisi.
Saya mau banting pintu.
Ah, mau nggak mau deh nih. Ah.
Nah, kopinya datang.
udah denger belum ada hantu ambulan
Ada hantu ambulan.
Ambulannya itu bisa jalan sendiri.
Kagak ada supirnya.
Kayak sulap, bisa jalan sendiri gitu.
Pengen ngelihat gue.
Gue sih ogah.
Jangan sampai ketemu sama itu ambulan.
kok ada hobi sih pak
Kopi hitam satu ya.
Katanya mau lihat ambulan angker.
Kenapa pada liatin saya ya?
Jangan pura-pura nggak tahu.
Ini ada ambulan angker gara-gara ibu kamu dulu tuh.
Biar bengkelnya laris.
Ya, jadi ya kopinya.
Ibu aja dulu pesugihan.
Pokoknya saya harus menangkap hantu ambulans itu.
Kalau perlu saya ikat di atas sirine.
Pokoknya tuh hantu ambulan udah bikin resah kampung kita ya.
Iya betul, Bang. Nah.
Pak RT kebetulan.
Mendingan si Andre diusir aja dari kampung kita.
Betul, Pak RT.
Gara-gara ibunya dia, kampung kita jadi gak aman.
Lagian sih bisnis pakai pesugihan.
Gini kan jadinya, nuntut tumbal.
Tapi masa anaknya yang harus diusir kan?
Pak RT, lebih kasihan mana sama warganya?
Eh, tuh hantu ambulan udah bikin resah kampung kita.
Iya, Pak RT.
Itu ambulan sudah neror warga kita.
Sampai-sampai Ibu Ranti saja nyaris celaka seperti ini.
Baik, saya akan menampung aspirasi kalian.
Pokoknya gimana caranya?
Kita harus menangkap siapa biang keladinya.
Ini baru ente panutan.
Baru Ya. Jalan dulu ya.